Melamun, menggantang asap, membakar-bakar usia.
Dapat dari mana?
Dua target kamu kemarin ke sini.
Katanya mereka mau berangkat.
Kok dapet bonus?
Ya dapet sih dapet.
Kan emang itu kamu yang nyari.
Cuman gak usah muncrat begitu atuh.
Itu bekas doa mama.
Ya udah mendingan cepet ke sana.
Ambil surat-suratnya dilengkapin.
Daripada keburu berubah pikiran nanti nggak jadi pergi, cu.
Kalau gitu cucu berangkat.
Kan tadi mama udah bilang sama kamu.
Kenapa jadi ke situ?
Kamu tuh suka banget kerupuk gitu.
Sampai muncrat begitu makannya.
Kamu ngapain sih, Dang, ngebuntutin saya terus?
Saya cuma masin aja.
Kamu tuh langsung pulang ke rumah, Ceng.
Ya pulang pasti ke rumah emang.
Tadi hampir belok ke warungnya Sintin.
Untung saya kawal.
Saya mau tanya, kenapa sih Aceng motornya teh harus disita?
Kasian Aceng, Mak.
Aceh itu teman akrab saya.
Teman saya dari kecil, Mak.
Kamu teh kalau mau ke mana ke mana.
Mengantar anak kamu sekolah.
Atau ke mall atau ke mana.
Pakai aja motor saya, Ceng.
Saya kan bisa beli yang lebih mahal, Ceng.
Ini berapa gram ya, Ci?
Itu 5 gram.
Cek. Ci, Saya mau jual cincin. Ya?
Ada suratnya, Cek?
Bentar ya, saya lihat dulu.
Apa artinya jadi ketua umum musola kalau tidak punya anak buah?
Ini sepertinya bisa ini. Tampangnya sih gampang disuruh-suruh.
eh eh eh eh eh assalamualaikum waalaikumsalam
Melamun, menggantang asap, membakar-bakar usia. Iya.
Pak, Bapak, atau tidak sopan.
Tidak apa-apa. Tapi daripada kamu tega goleran, lebih baik kamu sholat. Bersih-bersih rumah Allah.
Dapat pahala. Saya mah tani, bisanya cuma garap sawah sama ladang. Tidak mau mengurus musola. Karena
Tidak ada uangnya? Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Kamu tadi beri nyawa.
Diberi akal. Apa Allah minta imbalan? Gratis. Iya Pak Ustadz, insya Allah saya siap bantu-bantu. Nah begitu.
Ayo kita ke musola. Sekarang? Ya sekarang. Belum tentu besok kamu masih hidup.
Assalamualaikum, Koswara. Waalaikumsalam, Pak.
Bagaimana itu teh?
Baru saya bersihin halamannya, kotor banget, Pak.
Baru saya pel sama sapuin.
Pasti atuh, namanya juga rumah kosong.
Terus enaknya kapan selesainya?
Insya Allah secepatnya.
Selesai saya jualan, saya ke sana lagi.
Kenapa nggak diborongin?
Memang sih nggak sebesar yang kamu kerjakan sendiri.
Tapi kan kamu gak capek, kamu bisa dagang.
Kan juga bisa cepat selesainya.
Dan yang lebih penting, kamu bisa memberikan pekerjaan pada orang lain.
Ya sudah tuh, saya pamit ya.
Kalau lewat sini pagian, Mang.
Ini anti apelanya kurang segar.
Cabai seperempat berapa?
Ngomong naik saja susah sekali.
Ini seperempat berapa?
Maksudnya beli, Mang.
Itu ayamnya mau diapakan?
Nggak jadi, Kum.
Di rumah masih ada telur.
Maksudnya di rumah saya, Kum.
Tahu dari mana, Kum?
Kan saya belum kasih tahu di rumah siapa.
Apa?

Kok kamu tidak naik motor tuh, Ben?
tidak enaklah sayang
Ya nggak enak.
ya nggak enaklah sama kalian berdua
Kamu aja jarang dipakai motornya.
Hanya Tuhan dan Ido yang tahu kapan dipakainya.
Satu jalan kaki, semua harus jalan kaki.
E, E, A.
Bener kan, Kum?
Kata saya, Aceng itu orangnya baik.
Baru tahu ya.
Trio kwek kwek.
Aceng kasihan itu.
Motornya disita sama mertuanya.
Kepergok sama siapa, Kang?
Kepergok pacaran sama si Entin.
Aja umumin di musola, Dang.